Permohonan para pemohon sepanjang pengujian norma pasal 169 huruf Q Undang-Undang 7 2017 adalah kehilangan objek.
Berdasarkan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 dan seterusnya.
Amar putusan mengadili. 1. Menyatakan permohonan para pemohon sepanjang pengujian norma pasal 169 huruf Q.
Amar putusan mengadili: 1. Menyatakan permohonan para pemohon sepanjang pengujian norma pasal 169 huruf Q Undang-Undang 7 2017 tidak dapat diterima.
Menolak permohonan para pemohon untuk selain dan selebihnya.